Pertemuan tingkat Menteri Kelompok Kerja Pertanian atau AMM G20 ditutup dengan agenda kunjungan ke Desa Jatiluwih yang menerapkan praktik pertanian ramah lingkungan.
Dalam kunjungan ini, para delegasi negara G20 dan negara undangan bisa melihat langsung sistem pertanian yang berkelanjutan dan dikelola berbasis budaya.
Kegiatan field trip ke Desa Jatiluwih di Tabanan, Bali menjadi agenda penutup forum pertemuan tingkat Menteri Kelompok Kerja Pertanian AMM G20.
Dalam kunjungan ini, para delegasi diajak untuk mengunjungi sawah terasering Subak Jatiliwu yang diakui sebagai warisan budaya dunia oleh UNESCO sejak tahun 2012.
Guna memperkenalkan praktik pertanian berkelanjutan dalam menghadapi tantangan perubahan iklim.
Sekretaris Jenderal Kementerian Pertanian Kasdi Subagiono menyebut Desa Jatiluwih merupakan salah satu daerah yang memiliki sawah terasering terbesar dan penghasil beras berkualitas tinggi.
Kasdi menekankan pengelolaan area persawahan Jatiluwih dilakukan dengan menerapkan sistem pertanian berbasis budaya yang ramah lingkungan dan berkelanjutan sehingga tahan terhadap hantaman pandemi COVID-19.

Selain menikmati keindahan pemandangan areal persawahan yang sudah dimodifikasi dari plotting area dengan membentuk teras dan memiliki sistem irigasi terbaik ini, para delegasi negara G20 dan negara undangan juga melihat langsung peragaan menumbuk padi.

kasdi menekankan pengelolaan area persawahan jatiluwi dilakukan dengan menerapkan sistem pertanian berbasis budaya yang ramah lingkungan dan berkelanjutan sehingga tahan terhadap hantaman pandemi covid sembilan belas